Masa dari kader dan simpatisan DPC PDIP Nganjuk, Jawa Timur.
Jumat pagi mendatangi Mapolres Nganjuk dengan mengendari motor dan mobil serta bus sekolah.
Selain menggunakan kendaraan bermotor, ada juga massa yang berjalan kaki sambil berorasi.
Dan membentangkan poster bertuliskan PDIP bukan PKI dan bukan HTI.
Tiba di Mapolres Nganjuk, massa terus melanjutkan orasi.
Dan sebagian massa kemudian diterima oleh Kapolres Nganjuk.
Menurut Tatit Heru Cahyono, Ketua DPC PDIP Nganjuk,
Ia dan para kadernya mendatangi Mapolres Nganjuk untuk melaporkan kasus pembakaran bendera PDIP.
Oleh oknum PA 212 saat aksi demo di depan kantor DPR RI Rabu lalu.
Menurutnya, polisi harus secepatnya bisa menangkap pelaku dan dalang pembakaran bendera PDIP.
Sebab sudah mencederai marwah partai.
Dan PDIP siap mengikuti aspirasi rakyat yang tidak sepakat dengan adanya RUU

Melaporkan kasus pembakaran ini ke Polres Nganjuk untuk meredam.
Supaya kader-kader orang-orang PDI yang ada di Kabupaten Nganjuk tidak membuat langkah asing-asing.
Kita satu komando, satu perintah.
Kita putuskan sambil menunggu perintah dari Dewan Pimpinan Pusat.
Kita melaporkan kejadian pembakaran bendera PDI ke Polres Nganjuk.
Sementara itu di Jakarta, Ketua Komisi 3 DPR RI yang juga politisi PDIP Herman Heri.
Menemui Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Nana Sujana Jumat siang.
Pertemuan itu digelar untuk membahas dugaan pembakaran bendera PDIP saat aksi PA 212.
Bahwa semua orang akan marah kalau dihina.
Tentunya ungkapan kemarahan itu harus disalurkan lewat peraturan perundang-undangan.
Yaitu meminta aparat penegak hukum untuk melakukan penindakan dan penegakan hukum yang bermartabat.
Politisi Partai PDIP itu menambahkan.
Hingga saat ini belum ada laporan polisi yang masuk terkait pembakaran bendera tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.